Ini adalah patbingsu, makanan pencuci mulut asal Korea Selatan yang sudah ada lebih dari 6 abad yang lalu.
Tepatnya di dinasti Joseon. Dan kini bertransformasi tidak hanya menjadi makanan favorit pencuci mulut.
Tapi juga alternatif kudapan saat berbuka puasa.
Pat artinya kacang merah, sementara bingsu artinya es serut.
Cara penyajian patbingsu ini cukup sederhana dengan menyediakan kacang merah, es serut, dan buah-buahan.
Atau jika ingin merasakan cita rasa asli patbingsu Korea Selatan,
Bisa ditambahkan tepung beras atau yang dikenal dengan teoboki yang sudah ditaburi dengan bubuk wijen.
Sensasinya tambah mantap jika dipadu padankan dengan es serut.
Dan kacang merah yang sudah direndam gula.
Menurut salah satu peracik patbingsu, cara membuat patbingsu cukup mudah.
Asal takaran susu dan es diperhatikan agar tidak kemanisan.
Menurut pakar kuliner William Wongso, perbedaan patbingsu dengan es kacang merah di Indonesia ialah pada bahan dasarnya.
Dia punya alat khusus yang menyerut es, nggak seperti di kita sini.
Serutannya itu biasalah kacang merah yang manis, ada buah-buahnya yang kering apa dimasak dengan gula.
William menambahkan, popularitas Patbingsu juga tak lepas dari makanan Korea Selatan yang tengah menjadi tren di tanah air.
Nur Aspasya, Nedi Pranedia, Bekasi, Jawa Barat.